Ketua DPR RI Puan Maharani menyebut momen kebersamaan Presiden Joko Widodo dan Menhan sekaligus Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Menonton laga timnas Indonesia melawan timnas Argentina sebagai hal yang wajar.
Puan tidak menganggap kebersamaan tersebut sebagai intensitas dukungan Jokowi kepada bakal calon presiden tertentu.
Usai memimpin rapat paripurna.
Puan mengaku intens berkomunikasi dengan Presiden Joko Widodo termasuk ikut menonton laga Indonesia versus Argentina pada Senin malam.
Puan bercerita bahwa ia juga berfoto dengan cucu pertama Presiden Joko Widodo, Jan Ethes.
Menurutnya, Jokowi sebagai presiden akan berbincang dan juga berdialog dengan setiap tokoh jika ada kesempatan.
Namun Puan mempersilahkan jika momen dialog ini diartikan lain oleh sejumlah pihak.
Kemarin saya ketemu Pak Jokowi juga, nonton bola juga sama Pak Jokowi, jadi saya nggak dianggap intens.
Dan itu kan sesuai dengan posisi beliau sebagai presiden.
Di mana setiap ada kesempatan untuk bisa berdialog, berbincang.
Tanpa kemudian apa namanya, sepertinya kalau deket sama ini seperti ini, deket sama ini seperti itu.
Menurut saya itu satu hal yang wajar dilakukan oleh presiden.
Walaupun kemudian diartikan berbeda, ya monggo saja.